Hari kedua kunjungan Presiden Jokowi di Sukabumi, Jawa Barat disambut antusias warga.
Kericuan sempat terjadi saat warga berebut hadiah yang diberikan Jokowi.
Sejumlah lansia dan anak terjepit karena saling rebutan.
Kunjungan Jokowi ke Kecamatan Bantar Gadung, Kabupaten Sukabumi disambut ratusan warga yang antusias.
Ingin melihat orang nomor satu di Indonesia ini.
Kunjungan Jokowi bersama Menteri Kesehatan ke Puskesmas Bantar Gadung ini untuk memberikan dan mengajak warga.
Untuk makan makanan sehat agar ibu hamil bisa lahir dengan bayi yang normal dan sehat.
Ratusan masyarakat sempat terlibat kericuhan saat Jokowi membagikan hadiah yang dikeluarkan dari mobilnya.
Beberapa wanita lanjut usia dan anak-anak sempat terjepit akibat berebut hadiah.
Meski tidak mendapatkan hadiah dari presiden, warga mengaku senang dengan kunjungan Jokowi ke daerah mereka.
Perasaannya senang. Senang sekali itu ya. Ya, karena memperhatikan daerah kita, saya. Oh gitu. Pesan-pesannya Sungai.
Daerah kita nanti ada yang mengunjungi lagi dari tingkat nasional, tingkat provinsi mungkin, tingkat kabupaten.
Sangat bangga sekali kedatangan Pak Presiden, dan ini bahkan suatu kehormatan Kabupaten Sukabumi.
Adanya di Kecamatan Bantar Gadung.
Ke Desa Bantar Gadung, kebenaran di sini juga SD Bantar Gadung.
SD Negeri 1 Bantar Gadung. Oh, gitu.
Setelah mengunjungi warga, Jokowi langsung kembali ke Istana Bogor dan mengakhiri kunjungan kerjanya ke Sukabumi.
Ahmad Fikri, Sukabumi.